Aduh, kesian banget sih Tati ya.
Lakinya kagak mandiri.
Mau belanja aja kudu ditemenin bini.
Tati yang mau ikut, Mak. Sekalian jalan-jalan.
Lupa belum salim.
Bang Ojak nggak salim? Gak usah. Sono buruan belanja. Ntar telat.
Loh, kenapa jadi ke mama? Bapak mau nelpon si Pur.
Gue kerjain sendiri sampai gue begadang juga. Sebentar ya, Pur, saya mau nganter.
Penumpang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Udah belanja belum lo? Belum, Mak. Ini lagi nyatetin bahan-bahan yang mau dibelinya.
Oh, seperti itu.
Sini, mak lihat.
Ini lu belanja buat jualan apa buat makan sendiri sih?
Kebanyakan ya, Mak?
Mak kagak ngerti.
Katanya lo mau beli barang buat lomba sama panggung.
Saya suruh ke sini.
Yang nyuruh ke sini siapa?
Tapi nggak nyuruh lo kemari.
Tapi lu kelihatannya kesel.

Ntar kalau lu mau jualan di 17-an, jangan deket lapaknya si Mumun.
Lah, lu masih di sini, Jak?
Ya kan mau ke pasar ini, mau belanja buat jualan besok.
Ya udah buruan sono.
Orang masih Tati.
Aduh, kesian banget sih Tati ya.
Lakinya kagak mandiri.
Mau belanja aja kudu ditemenin bini.
Tati yang mau ikut, Mak. Sekalian jalan-jalan.
Apaan lagi sih, Tat?
Lupa belum salim.
Bang Ojak nggak salim?
Gak usah. Sono buruan belanja.
Ntar telat lagi.
Bang Ojak salim sama Tati.
Aja. Bunga.
Kamu nggak makan?
Terus kenapa kamu gak makan?
Buat persiapan lomba makan kerupuk nanti, Pak. Jak.
Kalau kamu nggak makan.
Kalau kamu sakit, bagaimana kamu bisa ikut lomba?
Kalau kamu gak ikut lomba.
Betul apa kata bapak kamu tuh.
Kalau Bunga makan.
Nanti perut Bunga penuh.
Kalau perut Bunga penuh?
Gimana mau makan kerupuk?
Kalau Bunga nggak makan kerupuk.
Gimana mau menang lomba?
Bunga juga betul, Pak.
Ke rumah Rogaya, Be.
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
gue sama bapaknya
Aku.
Sampai jumpa.
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
gue sama bapaknya
Sampai jumpa.